Apakah narasi swasembada pangan ala Orba seperti yang digaungkan Titiek Soeharto tersebut masih realistis?
Langsung saja saya akan tanyakan ke tamu saya malam hari ini, salah satunya adalah
Bang Badarudin Andi Picunang, Direktorat Komunikasi BPN Prabowo Sandi.
Yang juga salah satu ketua DPP Partai Berkarya.
Selamat malam, Bang.
Nanti kita bertanya dulu, tapi ada tamu saya yang lain.
Ada Mas Arief Wibowo, Direktur Sanksi TKN Jokowi Ma'ruf.
Selamat malam, Mas.
Kemudian juga Mas Nyarwi Ahmad kembali lagi hadir di sini.
Ya, saya ke Bang Badar.
Bang Badar, kalau tadi sebenarnya apa sih narasi yang mau disampaikan?
Apakah memang swasembada di era Pak Harto itu masih relevan?
Buat generasi kekinian, milenial seperti itu.
Saya kira bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa jasa pendahulunya.
Atau pahlawannya, dan kita belajar dari apa yang telah ditorehkan.
Oleh pemerintahan Pak Harto di zamannya.
Di mana pada tahun 1984 negara kita pernah bersuasembada pangan, khususnya beras.
Dan diakui dunia pada tahun 1985 penghargaan FAO kepada Bapak Presiden.
Saat itu diundang khusus ke konferensi FAO di Itali 14 November 19.
Dan mendapat penghargaan pengakuan dunia bahwa Indonesia adalah sumber beras.
Sebagai pengekspor beras.
Yang akan kita perjuangkan khususnya di Partai Berkarya, pikiran-pikiran Pak Harto.
Lewat trilogi pembangunannya itu kita ingin perjuangkan dan kebetulan.
Partai Berkarya adalah pendukung Pak Prabowo Sandi dan tentunya program-program itu.
Diharapkan akan diterapkan atau diadopsi pada saat Pak Prabowo Sandi terpilih menjadi presiden.
Ya, saya ke Mas Arief. Mas Arief, kalau dikatakan tadi sebenarnya 4 tahun belum cukup.
Predikat swasembada pangan.

Sebenarnya dan bagaimana mengkanter dari kubu oposisi?
Terkait dengan hal ini? Saya kira.

Pasangan calon presiden wakil presiden.
Juga tim kampanyenya bisa menyampaikan.
Sesuatu yang lebih bernas, cerdas.
Dan menyangkut visi bangsa ini ke depan.
Jadi bahwa kita belajar dari satu sejarah ya.
Tetapi maksud saya begini.
Terkait dengan pada masa Pak Harto.
Kita mengenal politik pembangunannya.
Saya kira ada beberapa hal.
Yang harus kita mengerti dengan baik.
tentang keberhasilan pelita satu dua tiga
Satu, dua, tiga, tetapi juga dia tidak sustainable.
Kalau bicara soal politik pangan.
Swasembada beras.
Itu kan sesuatu yang dulu dipahami oleh masyarakat.
Dengan cara komunikasi yang sepihak.
Kita ingat konstruksi atau bangunan politik Orde Baru.
Adalah bangunan yang etatis, ya despotik.
Kita tidak pernah bisa menganalisa dengan baik.
Membanding dengan baik ya.
Semuanya serba negara.
Dan karena itu secara teoretik.
Dikenal sebagai korporatisme negara.
Bahkan dalam berbagai.
Perbincangan yang relatif kritis ya.
Atas jargon politik swasembada beras.
Yang diagung-agungkan pada masa itu.
Sebenarnya hanya memperluas saja subsistensi petani.
Saya kira banyak buku yang bisa kita baca.
Tentang bagaimana subsistensi petani kita.
Kalau dulu dikenal sebagai apa namanya.
Petani berlahan terbatas atau lahan sempit.
Yang dia hanya diperluas melalui intensifikasi.
Dan sampai pada satu titik.
sekitar tahun pasca seribu sembilan ratus delapan puluh lima
Itu adalah adanya kejenuhan atas penggunaan.
Teknologi pertanian dan pestisida.
Sehingga tidak bisa lagi produksinya meningkat.
Nah, pada sisi yang lain.
Hukum pasar ketika suplai atau produksinya tinggi.
Tetapi kemudian permintaannya masih rendah.
Dan ini juga sangat kompatibel dengan pertumbuhan penduduk.
Nah, kalau pertumbuhan penduduknya semakin tinggi.
Kemudian lahannya semakin terbatas.
Apalagi kemudian terjadi pengalih fungsian lahan.
Yang terus menerus terjadi.
Ya sudah pasti tidak mungkin akan bisa tercapai.
Itulah sebabnya kemudian ada kebutuhan impor.
Kemudian ada apa yang disebut dengan politik ketahanan pangan.
Pada masa pemerintahan Pak Jokowi sudah dimulai.
Meskipun belum menjadi upaya yang bisa dinilai optimal.
Kita baru 4 tahun.
Apa? Tentang reforma agraria.
Pemerintah sedang menyiapkan dan sudah menerbitkan.
Peraturan pemerintah tentang reforma agraria.
Legalisasi aset ya.
Berupa tanah tanah rakyat untuk bisa disertifikasi.
Itu dimaksudkan salah satunya adalah.
Agar pertanian kita menjadi tumbuh.
pertanian yang diperoleh
Penegakan atas undang-undang pelindungan lahan pertanian berkelanjutan.
Itu supaya menyediakan satu fasilitasi.
Yang konkret kepada rakyat kita.
Agar apa yang disebut dengan swasembada beras bisa dicapai.
Secara sejati-jatinya dalam sistem yang demokratis.
Ingat, dalam sistem yang demokratis.
Bukan sistem yang etatis.
Bukan yang dispotik.
Bukan yang menggunakan pendekatan korporatisme negara.
Jelas tidak.
gimana dengan keempatannya
Tadi ada kalau dikatakan dari segi pertumbuhan penduduk.
Kemudian juga bagaimana tipikal dalam komunikasi politiknya sendiri.
Berpengaruh terhadap apa yang disebut dengan swasembada pangan.
Ya, saya kira masyarakat menilai ya.
Pemerintahan harus konsisten dengan apa yang dijanjikan sebelum terpilih.
Bahwa akan terjadi swasembada beras ternyata tidak.
Dan rupanya di akhir-akhir tahun ini ada impor beras yang cukup tinggi.
Di internal pemerintahan sekarang.
Data tentang perberasan saja tidak sesuai.
Data dari Kementerian Pertanian bahwa kita surplus beras.
Kemudian dari Menteri Perdagangan bahwa kita butuh beras.
Kemudian Bulog dan sebagainya.
Sehingga ini yang membuat masyarakat bingung.
Sebenarnya kita ini butuh kebijakan yang bagaimana.
Khusus untuk pemenuhan pangan di negeri kita.
Masyarakat membutuhkan kepastian.
Dan petani-petani kita juga bingung.
Ada beberapa kelompok kelompok tani yang susah memasarkan produk produk pertaniannya.
Sementara pemerintah mengambil kebijakan impor misalnya.
Yang akhir-akhir ini diributkan.
Itulah yang membuat Ketua Dewan Pertimbangan kami.
Mungkin beberapa hari memberi cutan bahwa kebijakan pemerintahan sekarang.
Agak jauh berbeda dengan masa pemerintahan Pak Harto yang betul-betul negara kita.
Bisa bersuasembada pangan dan petani bisa menikmati hasil pertaniannya dengan kebijakan kebijakan pemerintahan zaman itu.
Dan itu yang akan dihadirkan dengan nuansa kekinian.
Kalau dikatakan tadi ada di quote-nya adalah nuansa kekinian tapi romantisme lama ya kalau dibilang ya.
Mungkin buat generasi lama mengerti apa itu swasembada pangan ya. Bahkan.
Mungkin generasi kita bisa melihat di desa-desa ada plakat. Wah.
Di desa swasembada pangan.
Tapi sebenarnya apa sih narasi yang mau disampaikan?
Kenapa harus masih menggunakan jargon-jargon lama?
Kemudian juga istilah istilah seperti ini dibandingkan dengan visi misi baru yang lebih.
Ya, saya menangkap peristiwa ini terkait satu sama lain ya.
Beberapa minggu lalu Pak Prabowo kan menyuarakan.
Salah satunya Make Indonesia Great Again.
Yang saya khawatirkan jangan-jangan yang dimaksudkan dalam konteks salah satunya itu adalah.
Great again itu balik ke masa Pak Harto di mana tahun 84 swasembada pangan.
Nah, tafsir negatif begini ini bisa malah bisa merugikan menurut saya.
Tapi juga kalau itu benar berarti harus tunjukkan seperti apa kira kira.
Karena begini juga kelemahan ini saya kira juga malah menurut saya satu generasi pemilih yang terbatas yang paham ini.
Yang kedua juga ini juga salah konteks dan salah waktu juga.
Apa mungkin secara deskripsi yang
Ya, sekarang begini, tadi Mas Arief sudah menyampaikan ya.
Kalau misalnya politik swasembada di era Orde Baru dengan politik tangan besi ya.
Saya sebutkan eksplisit aja, relatif mudah.
Ya, semua sistem politik terkontrol, semua instrumen bisa dikuasai, di manage.
Itu relatif memudahkan siapa pun yang ada di dalam kekuasaan.
Ya, dalam pemerintahan untuk bisa memaksimalkan resources dalam mencapai itu.
Tetapi di era demokratis menurut saya tawaran itu ilusif sekali.
Kita hidup di zaman global. Pangan yang mana maksud saya?
Mungkin untuk beras bolehlah, tapi pangan yang lain yang orang sudah biasa.
Ya, mungkin Bang Andi nanti bisa menjelaskan ya.
Bang Badarudin bisa memberi komentar terkait ini agak ilusif sedikit gitu ya.
Ya, ini jadi zaman Pak Harto dulu membangun bangsa ini memang dengan wacana trilogi pembangunan itu.
Di mana stabilitas keamanan terjamin, kemudian perekonomian bertumbuh.
Dan pemerataan pembangunan di mana-mana.
Dan beliau menekankan pembangunan pertanian di awal karena itu kebutuhan pokok kita.
Sejak zaman pemerintahan Pak Harto, di mana harga beras dan beras ini sangat susah didapatkan.
Sehingga beliau dengan program pelitanya dari tahun ke tahun beliau berkuasa.
Beliau menekankan dan fokus di bidang pertanian khususnya pangan beras.
Dan alhasilnya di tahun 1984 itu swasembada beras dan 85 mendapat pengakuan.
Dan program programnya saya kira kita bisa membaca dari apa yang terjadi saat itu.
Di mana irigasi, waduk dan sebagainya fokus di.
Bangun di mana-mana, kemudian petani juga diberi subsidi pupuk.
Kemudian pembangunan pabrik pupuk ada di beberapa titik.
Kemudian petani dipermudah dalam memberikan kredit usaha pertanian.
Tidak dipersulit sehingga betul betul antara pemerintah dan petani ada kerjasama yang baik.
Sehingga program Pak Harto pada saat itu betul-betul terarah dan terukur dan fokus.
Sehingga apa yang dicita citakan tercapai.
Inilah yang kita harapkan bisa dikembalikan semangatnya.
Semangatnya yang saat ini sesuai dengan kondisi bangsa kita saat ini.
Di mana mungkin keterbatasan apa tadi, keterbatasan lahan.
Tapi ada program sejuta lahan, mungkin dengan kondisi negara kita.
Negara agraris ini mungkin peluang untuk menciptakan.
Sawah sejuta hektar itu masih ada di luar Jawa.
Kalau Mas Arief menanggapi bagaimana tentang lahan sejuta yang belum tercapai atau bagaimana?
Saya ingat Rhoma Irama itu sekitar tahun 70-an sampai 80, 135 juta.
Ya, sekarang sudah hampir dua kali lipatnya. Jadi situasinya saja sudah berbeda.
Nah, lagi-lagi adalah kalau politik pangan kita yang sesungguhnya juga pemaknaannya adalah bukan.
Kedaulatan pangan, tetapi ketahanan pangan.
Dilakukan dengan cara cara otoriter dalam jangka waktu yang pendek memang pasti hasilnya bisa dirasakan.
Tetapi pendek. Ya, maksud saya kalau itu adalah satu politik jangka panjang ya.
Maka sustainabilitasnya bisa dipertanggungjawabkan bahkan sampai sekarang, tapi kan tidak.
Yang pertama adalah namanya pangan itu, ya contoh saja beras itu hidupnya di atas tanah, ubi hidupnya di atas tanah.
Semuanya adalah di atas tanah.
Karena itu maka pada saat pada masa-masa itu semuanya dipaksakan tetapi tidak ada redistribusi penguasaan atas tanah itu, kemudian pada titik tertentu menjadi masalah.
Tidak saja konflik tetapi juga menghentikan apa yang disebut dengan produktivitas para petani itu sendiri.
Itulah sebabnya karena disadari itu adalah menjadi salah satu hal yang paling penting sebagai fundamen pokok bagi apa yang disebut dengan politik swasembada pangan bagi kita, maka kemudian redistribusi lahan, legalisasi aset, reforma agraria harus dilaksanakan.
Sebab kalau tidak nanti akan hal yang sama. Atau tawarannya kembali seperti yang tadi ditegaskan oleh Mas Nyarwi adalah kita bangun lagi sistem politik kita yang otoriter, yang etatis, yang despotis, yang sebenarnya.
Dan itu sudah pasti.
Sangat tidak mungkin karena rakyat pasti melawan, termasuk petani yang seolah-olah diperjuangkan.
Nanti saya ke Bang Badar sebelum jeda tertarik dengan pertanyaan apakah memang nanti di era baru ini masih ada.
Ini era demokrasi.
Cara yang tidak demokratis. Lebih dimodifikasi. Tapi pertanyaan nanti dijawab setelah jeda. CNN Indonesia Prime News segera kembali.

Pak Harto, pengalaman pengalaman pembangunan yang dilaksanakan saat itu untuk negeri kita.
Dan memang pada zaman itu, zaman peralihan, zaman mengisi pembangunan.
Di mana betul-betul stabilitas keamanan harus diterapkan sehingga orang membangun dengan tenang.
Orang berusaha dengan tenang, orang bertani dengan tenang, sehingga perlu kebijakan yang strong.
Sehingga bagi sebagian orang, sekelompok kecil dari masyarakat kita menganggap itu ada pelanggaran HAM di dalamnya dan sebagainya.
Saya kira itu jangan ditonjolkan.
Oke, kalau Mas Arief bagaimana melihat hal ini?
Pada zaman itu adalah zaman peralihan dari kemerdekaan, revolusi, kemudian kembali ke zaman yang Pak Harto diperlukan.
Saya kira tidak begitu, tapi nanti perdebatannya menjadi meluas ya.
Perpindahan dari Bung Karno ke Pak Harto kan satu masalah tersendiri.
Kemudian beralih menjadi pemerintahan Soeharto yang dikenal sebagai Orde Baru.
Yang dimulai dengan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 67, dibuka seluas-luasnya bagi penanaman modal asing.
Itu adalah sebagai politik yang menurut hemat saya.
Tapi juga banyak ahli mengatakan adalah menyerahkan kedaulatan kita kepada kepentingan asing.
Dan konsekuensinya memang harus dilakukan dengan cara cara yang tidak biasa.
Cara-cara yang tidak biasa itu cara.
Cara yang berkarakter otoritarianisme.
Maka para ahli juga mengatakan itulah bentuk korporatisme negara, semua harus dikendalikan.
Karena kalau tidak dikendalikan maka apa namanya dianggap atau dinilai akan membahayakan bagi yang berkuasa.
Maka di sanalah kemudian terjadi oligarki yang sangat ketat dengan etatisme itu adalah para pemuda rejim.
Penguasa militer dan kemudian ada partai jadi-jadian yang disebut golongan karya itu.
Yang lainnya di bawah subordinat.
6 kali pemilu di dalam Orde Baru adalah pemilu palsu.
Tidak ada partisipasi aktif, tidak ada demokrasi yang nyata, semua kursi diatur.
Kalau pada masa sekarang dikembalikan begitu, tidak mungkin Partai Berkarya muncul.
Kalau dikembalikan pada masa Soeharto.
Nah, konstruksi atau bangunan sistem politik yang seperti itu.
Yang melandasi dalam politik pembangunan yang dilaksanakan oleh rejim Orde Baru.
Karena itu tidak bisa kita nilai bahwa apa yang disebut dengan swasembada beras.
Sebagai sesuatu yang otentik.
Ya, kecuali jargon politik.
Kita dulu tidak diajari untuk berpikir secara lebih luas.
Tetapi indoktrinasi yang dibatasi oleh tidak saja ketentuan ketentuan.
Tapi tindak sikap dan tindakan politik di lapangan yang memang represif.
Bagaimana mungkin kita tidak mengiyakan soal swasembada beras?
Dari pelita ke pelita tentang politik pangan kita, tentang swasembada beras kita.
Kalau itu satu konsepsi ya yang bisa diterima masyarakat dengan baik dan dijalankan secara demokratis.
Saya kira sustainabilitasnya bisa diuji dari waktu ke waktu.
Dan saya kira sampai sekarang itu akan berlangsung.
Nah, lahan lahan pertanian justru diambil alih untuk kepentingan kepentingan para elit ya.
Saya kira inilah yang sedang kemudian dikembalikan lagi.
Karena tadi semuanya ditanam di atas lahan, ya harus mendemokratiskan lahan.
Artinya mengatur alokasi redistribusi lahan tanah bagi para petani kita.
Intensifikasi dalam dunia pertanian diperlukan.
Tapi ekstensifikasi yang sesuai.
Sesungguhnya yang sejati melalui reforma agraria itu harus dilaksanakan.
Anda merasa reformasi agraria di era Pak Jokowi?
Baru dimulai, baru dimulai.
Jadi kalau ada yang mengatakan sertifikasi lahan misalnya, itu baru dimulai.
Kita lihat seluruh tanah yang ada di daratan Indonesia baru berapa persen yang disertifikasi.
Dan kapan dimulainya?
Secara real, nyata, dan bisa dinilai oleh masyarakat luas adalah sejak zaman Jokowi.
Dengan sertifikasi massal.
Jadi tidak ada urusannya sama sekali.
Itu dengan memberikan sertifikasi.
Kepada mereka-mereka yang disebut dengan landlord, tuan tanah, apalagi yang mengambil tanah secara sewenang-wenang dari rakyat kita.
Nah, inilah yang harus kita lakukan sebagai fondasi untuk mencapai apa yang disebut dengan swasembada beras, swasembada pangan yang sejati.
Bahkan kalau kami, saya mendorongnya tidak lagi swasembada dalam pengertian ketahanan pangan, tetapi adalah kedaulatan pangan.
Memang pangan yang bisa diproduksi di atas lahan sendiri dengan kecukupan lahan bagi para petani kita.
Ya, Bang Badarudin, sebenarnya dari kubu Anda.
Melihat bahwasanya apakah memang dari pihak Jokowi sendiri tentang reformasi agraria belum terpenuhi sehingga Anda mengeluarkan jargon itu.
Ataukah memang visi misi dari Prabowo sendiri masih belum cukup kuat sehingga harus flashback lagi mengembalikan nostalgia, romantisme lama.
Itu sebagai salah satu jargon dan jualan Anda.
Ya, kita menilai pemerintahan Pak Jokowi tidak dalam kacamata negatif ya.
Kita hanya melihat dari janji janji beliau pada saat.
Menjanjikan program pertanian di mana harus ada swasembada pangan di 5 tahun pemerintahan beliau, dan ternyata masyarakat melihat itu tidak terjadi.
Sehingga muncullah pernyataan dari mantan pimpinan Komisi 4 yang juga tahu tentang data-data pertanian kita, Ibu Titi, beberapa hari lalu.
Jadi bagi kami sekali lagi semangat pembangunan, semangat swasembada ini kami.
Ingin kembalikan, tidak harus melihat kacamata negatif yang terjadi di pemerintahan Pak Jokowi.
Hanya membandingkan bahwa perlu ada pemerintahan yang serius fokus dalam membangun sistem pertanian dan pertahanan pangan di negeri kita.
Seperti yang dilakukan Pak Harto di zamannya.
Persoalan bagaimana melakukan itu tidak harus dengan otoriter dan sebagainya.
Tapi disesuaikan dengan kekinian.
Program-program zaman Pak Harto kan ada berapa pembantu-pembantu beliau, ada program Pelita 1, 2, 3, 4 sampai 6 terakhir.
Belajar dari situ, itulah yang menjadi panduan dalam mengelola negara ini khususnya di sektor pangan.
Saya ke Mas Nyarwi, tapi sedikit ya sebelum nanti jeda.
Mas, ini sepertinya memang masalah ekonomi kemudian pangan ini menjadi isu yang masih menarik.
Tapi kita akan bahas itu terutama terkait dengan apakah masih dimakan ya sama para pemilih pemula.
Tapi kita jawab setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News akan kembali saat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Tadi Mas Nyarwi, saya penasaran sih sebenarnya jargon-jargon ini swasembada pangan, isu ekonomi, romantisme seperti ini.
Apakah masih dimakan nggak sih?
Oleh para pemilih, terutama pemilih milenial yang dikatakan kekinian saat ini.
Ya, kalau isu ini itu pemilihnya terbatas menurut saya.
Bahwa mungkin ya banyak orang yang concern dengan persoalan pangan.
Mungkin terspesifik di sana harga ya setepatnya, harga pangan.
Itu banyak semuanya, dari milenial sampai pemilih yang senior istilahnya.
Tetapi dikaitkan dengan konsep swasembada, tidak semua saya kira akan paham konsep swasembada.
Karena konsep ini sebenarnya konsep yang populis juga.
Populis dalam artian seakan akan kita bangga.
Kita bangga kalau itu produk sendiri, kira-kira begitu.
Tapi produk sendiri siapa yang punya capital atau capital ownernya siapa?
Kan bisa saja orang asing misalnya.
Artinya ini juga paradoks gitu loh.
Kata swa itu di era konteks global hari ini, kita bisa produk itu produk kita.
Tapi siapa yang diuntungkan?
Nah, karena memang ada problem di kita.
Isu kelas belum menjadi bagian dari kesadaran politik ya.
Termasuk petani itu juga saya pikir juga sebenarnya punya juga kesadaran kelas sebagai petani, tetapi.
Tidak secara eksplisit membedakan dirinya.
Tadi apakah misalnya dia punya lahan?
Kenapa dia nggak punya lahan dan harus bagaimana supaya misalnya seperti itu.
Ya, termasuk harga, bagaimana bukan dia yang menjadi objek dari harga, tapi dia bisa menentukan dan mengontrol harga.
Sebenarnya kalau lebih ini kan narasi politik yang nanggung, Mas.
Selain romantisme masa lalu ya.
Karena bicaranya hanya swasembada gitu loh.
Coba kalau berani mengatakan petani harus menjadi aktor internasional atau aktor global yang bisa.
Namanya menentukan produk produknya ikut mewarnai perdagangan internasional, misalnya petani Indonesia.
Nah, itu baru canggih atau baru hebat gitu loh.
Tadi saya menarik dengan pernyataan Anda di segmen 1 mengatakan.
Ini bisa menjadi bumerang ya buat di kubu Prabowo.
Bagaimana melihatnya ini?
Yang saya khawatirkan justru asosiasi yang muncul ya itu justru malah ini menjadi bumerang efek.
Beberapa kali itu kan Pak Prabowo bilang misalnya "Make Indonesia Great Again."
Kalau dengan asumsinya konteksnya swasembada, kemudian ingat Orde Baru dengan sistem politik otoriter.
Ya, logikanya bisa lari kepada make Indonesia rule under authoritarian regime again.
Nah, ini kemudian segmen pasar politiknya juga meluas, tidak hanya kelas menengah.
Ya, ada banyak pemilih pemula paling tidak suka tentu sudah bebas merdeka tiba tiba mau ditarik ke alam masa lalu kan gitu.
Pada lari semua.
Nah, ini yang saya lihat apa namanya narasi politik yang dibangun apa?
Tidak ada istilah tidak koheren ya, berusaha membangun sesuatu alternatif.
Tapi saya lihat juga ini justru memunculkan bumerang efek yang selain bahwa misalnya dengan cara apa swasembada misalnya seandainya konsisten ya, itu mau diwujudkan.
Ya, polisinya kayak apa dengan sistem politik yang demokrasi hari ini mungkin nggak realistis nggak, seandainya iya bagaimana caranya kan gitu.
Nah, hal seperti ini tidak ada penjelasan.
Ya, tidak ada penjelasan.
Memang dalam narasi politik.
Kadangkala tidak dibutuhkan nasional naratif, sorry, rasional naratif.
Kadangkala yang dicari emosional naratif sebenarnya. Dan.
Dan mungkin tapi seandainya emosional berapa juga yang tertarik.
Saya ragu juga dengan.
Kalau Bang Badar setuju nggak atau Anda ingin menanggapi tadi dengan pernyataan Mas Nyarwi tadi begitu panjang dan menarik nih untuk di.
Saya kira harus kita bedakan ya swasembada pangan dengan ketahanan pangan.
Swasembada itu memproduksi ketahanan.
Jadi apa yang ingin kita bahasakan ke masyarakat bahwa kita butuh negeri kita ini swasembada, memproduksi beras sendiri, pangan sendiri.
Sehingga ketahanan pangan terjaga.
Kemudian khusus untuk generasi muda milenial, kita ingin menyampaikan bahwa generasi 20-40 tahun ke depan kita butuh petani-petani yang tangguh untuk menjaga NKRI ini sehingga bisa bersuasembada pangan.
Sehingga apa yang diprogramkan oleh Pak Prabowo apabila terpilih nanti itu mengadopsi beberapa program-program yang pada saat negeri kita bersuasembada itu ada di zaman pemerintahan Pak Harto.
Kalau sekarang mungkin kita bisa belajar atau melihat situasi yang dijalankan oleh pemerintahan Pak Jokowi dengan metode ketahanan pangannya itu.
Dengan mengimpor beras.
Sementara program swasembada pangan yang dijalankan oleh Kementerian Pertanian juga sementara berjalan.
Jadi ini harus dibedakan.
Mas Arief, ada tanggapan terkait hal ini?
Kalau Bang Kalau yang ingin dicapai kedaulatan pangan.
Kedaulatan pangan berarti tidak ada swasembada di.
Mau tafsirnya sama.
Menurut Mas Anu.
Dari Berkarya ini adalah swasembada.
Tapi hanya beras.
Kita bilang kedaulatan pangan.
Jadi pangan bisa dicukupi oleh bangsa kita sendiri.
Tetapi kan ada syarat yang harus dipenuhi.
Dan syarat itu harus digerakkan dalam situasi atau sistem yang demokratis.
Tidak boleh otoriter.
Kalau mau diotoriter kan mungkin lebih gampang ya.
Secara normatif, meskipun dalam praktek pasti akan ada perlawanan dari rakyat itu sendiri.
Jadi ada satu situasi dan kondisi yang harus kita adaptasikan.
Untuk menuju kedaulatan pangan.
Maka kemudian itulah yang saya katakan.
Reforma agraria harus mulai dijalankan.
Dan pemerintah atas komitmennya misalnya.
Sudah menerbitkan PP soal reforma agraria.
Kita sendiri bersama pemerintah sedang menyelesaikan RUU Pertanahan.
Untuk menyempurnakan dari undang-undang pokok-pokok agraria.
Yang sudah pernah terbit pada tahun 60.
Yang diamputasi oleh Undang-Undang Nomor 1 Tahun 64.
Tentang penanaman modal asing.
Dan berbagai undang-undang sektoral lainnya.
Saya kira jelas.
Terhadap soal itu.
Tetapi apakah bisa dilakukan?
Dengan seperti membalikkan telapak tangan.
Sudah tentu tidak.
Siapa pun yang jadi presiden.
Tidak akan sanggup untuk itu.
Kerusakannya sudah luar biasa.
Dalam waktu yang sangat panjang.
Kita akan kembalikan lagi.
Dimulai dari hal-hal yang memberikan insentif bagi.
Apa yang disebut.
Jalan menuju kedaulatan pangan di Indonesia.
Tapi yang menarik adalah.
Ketika dari kubu oposisi.
Ataupun pihak lain.
Terkait pemerintah yang mengimpor beras.
Kalau sistem elektoralnya.
Jumlahnya besar.
Dan bebas begini.
Memang sangat dimungkinkan.
Nah, tinggal bagaimana.
Dari tim kampanye Jokowi.
Semasuk akal mungkin.
Karena kita juga ingin melahirkan.
Populis tapi yang otentik.
Karena sekedar pencitraan belaka.
Yang tiada isi.
Menggunakan jargon-jargon.
Yang tidak pernah bisa dipahami.
Oleh masyarakat kita.
Bagian dari fungsi pendidikan politik.
Harus dilaksanakan oleh kita semua.
Sebagai bangsa yang cerdas.
Mas Nyarwi, yang menarik.
Mas Ari mengatakan populis.
Tapi otentik ya.
Membuat itu lebih.
Lebih mudah dikenal.
Dan juga dari tim sukses.
Masing-masing kedua pihak ini.
Bisa mengadopsi itu.
Bisa dikembangkan oleh.
Baik di pemerintahan.
Maupun di luar.
Karena populisme
Ikatnya kan emosional sebenarnya.
Paling mudah itu.
Yang di luar kekuasaan.
Tapi kalau yang di dalam.
Nggak bisa lagi, Mas Arief.
Itu lebih PR-nya sebenarnya.
Lebih keras juga.
Ini kan sama sama tadi.
Kita tahu kan.
Itu juga sama.
Sebenarnya populisme juga.
Pride dari nasionalisme kita.
Punya harga diri.
Kebutuhan kita sendiri.
Tapi itu sebenarnya.
Dalam konteks hari ini.
Itu tidak cukup.
Artinya publik itu.
Publik itu juga perlu ditunjukkan.
Kira kira arahnya ke mana gitu loh.
Karena begini juga.
Dalam segmen pasar pemilih.
Itu kan juga apa?
Bangsa ini mau dibawa ke mana?
Dengan tentu ada kelemahan.
Tidak semuanya bisa diadres.
Milenial tentu bisa jadi.
Bukan swasembada pangan.
Kebutuhan dasar pangan.
Dengan harga yang terjangkau. Mungkin.
Harga murah mungkin.
mau dalam pertemuan
Tahapannya masih itu sekarang. Iya kan?
Bang Badarudin terakhir nih.
Apakah Anda masih percaya diri?
Dengan menggunakan jargon.
Dalam memenangkan Prabowo.
Sebagai salah satu benchmark.
Untuk mendapatkan simpati.
Saya kira masyarakat tadi.
Dengan apa yang terjadi.
Dan apa yang dirasakan.
Pangan memang banyak.
Tapi yang utama ini adalah beras.
Harga beras di Indonesia.
Rata-rata 14.000 per kilo.
Tapi berarti Anda tetap.
Dengan menggunakan jargon ini.
Ini belum selesai.
Iya atau tidak?
Sementara kita mengimpor.
Dengan harga beras di sana.
Ribu sekian.
Seandainya impor itu.
Masuk ke Indonesia.
Dengan harga 7.000.
Berarti Anda tetap yakin.
Dan mengusung jargon.
Dengan kondisi negara kita.
Sebagai negara agraris.
Potensi lahan pertanian.
Potensi sumber daya manusia.
Saya kira itu perlu.
Untuk masa-masa sekarang ini.
Dengan sistem kekinian.
Dengan teknologi yang ada.
Yang berlaku saat ini.
Terima kasih sekali.
Atas waktunya semua.
Di perbincangan kali ini.
Tentang swasembada pangan.
Apakah itu masih layak?
Kembali lagi kepada pemilih.
Milenial perlu mendapatkan.
Mengenai apa itu swasembada.
Dan bagaimana pemerintah.
Jokowi juga bisa menjawab.
Tantangan dari pihak oposisi.
terkait dengan reformasi agraria.
Jadi petani juga.
terima kasih untuk waktunya bersama kami
Di CNN Indonesia Prime News.
Sejatinya tujuan berpolitik.
Tentu melalui program-program kerja.
Yang bisa mewujudkan hal tersebut.
Bangsa ini sudah semakin cerdas.
Cerdas untuk memilih.
Dan memilih pemimpin.
Yang bisa membawa rakyat.
Ke arah yang lebih baik.
Cnn Indonesia Prime News.
Kembali saat lagi.
tetap bersama kami